Inilah pesawat tanpa awak atau drone sprayer.
Ciptaan Fakultas Teknik Universitas Negeri Makassar.
Drone dengan bobot frame 19 kg ini memiliki diameter rangka 2 meter.
Diperkuat 6 set motor brushless dan 6 baling-baling 30 inci.
Kondisi ini membuatnya sanggup mengangkat beban maksimal 60 kg.
Dengan ketinggian sesuai regulasi penerbangan 120 meter.
Berdaya jelajah radius 500 meter dari remote control.
Lama terbang drone ini adalah 30 menit.
Ditambah dua jerigen yang bisa diisi 19 liter cairan lengkap dengan motor penyemprotan.
Uniknya bahan baku drone berasal dari aluminium maupun plastik.
Yang mudah didapatkan di pasaran kecuali motor brushless penggerak baling-baling.
Yang didatangkan dari Jerman.
Harganya pun lebih murah dibandingkan dengan harga drone serupa.
Yang mencapai ratusan juta rupiah tiap unit.
Kami sebagai fakultas yang memang berkecimpung di dunia teknologi.
Merasa terpanggil untuk memberikan sesuatu karya bagi bangsa kita.
Jadi kami rakit satu minggu, setelah itu kami uji coba.
Uji coba tiga kali ya, uji coba untuk menyesuaikan penyetelan.
Setelah menjalani 3 kali uji coba, drone pun diterbangkan secara resmi.
Di pelataran Menara Pinisi.
Kampus Universitas Negeri Makassar pada Selasa sore.
Drone bahkan diterbangkan dua kali sambil menyemprotkan cairan desinfektan.
Drone mengangkut cairan desinfektan untuk gedung-gedung yang sulit.
Atau berbahaya dijangkau manusia, rumah sakit,
Hingga ke zona merah penyebaran COVID-19.
Jangka panjangnya drone ini tidak hanya diperuntukkan menyemprotkan cairan desinfektan.
Tetapi cairan pupuk hingga anti hama di bidang pertanian.
Teman-teman yang berkecimpung di pertanian.
Melakukan kita bisa optimalkan.
Saya kira ini bagian dari cara dan bagaimana kita keluar dari solusi COVID ya.
Dan ternyata bukan COVID juga.
Biar pertanian dalam kondisi normal kita bisa lakukan.
Hingga kini Fakultas Teknik Universitas Negeri Makassar sudah memproduksi 2 unit drone.
Mereka juga siap meningkatkan produksi sesuai pesanan.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.